Seorang mahasiswi ilmu kesehatan di Mojokerto mengalami kritis setelah motor yang dikendarainya menabrak trotoar saat menghindari seorang ibu yang tengah menyeberang jalan.
Akibat tabrakan itu, korban dan balita mengalami luka benturan di kepala.
Pengendara sepeda motor ini tergeletak lemah di pinggir jalan dalam kondisi kritis setelah menabrak trotoar jalan Senin pagi.
Irma terpaksa membanting setir sepeda motornya karena berusaha menghindari seorang ibu yang menggendong anaknya saat menyeberang jalan.
Akibat kejadian ini, Irma mengalami luka cukup serius di bagian dada dan kepala.
Sementara balita yang terlepas dari gendongan ibunya mengalami luka lecet di kepala dan lutut.
Guna perawatan medis, para korban mahasiswi dan balita langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Sementara di Pasuruan, kecelakaan terjadi antara truk dan mobil di jalur Pantura, Desa Rejoso, Pasuruan.
Kondisi kedua kendaraan ringsek bagian depan, bahkan as roda depan truk putus dan melintang di tengah jalan.
Kecelakaan bermula saat mobil melaju dari arah barat.
Diduga sopir mengantuk hingga mobil yang dikemudikannya oleng dan menabrak truk yang melintas dari arah berlawanan.
Akibat kecelakaan ini, kedua sopir mengalami luka ringan di bagian tangan dan kaki.